Rencana Evan Antoni pulang kampung ke Tegal, Jawa Tengah harus terhenti di Jalan Tol Sumatera Rest Area 172B.
Pria berusia 29 tahun ini terpisah dengan istri dan anaknya yang menjalani isolasi karena dinyatakan positif COVID-19.
Evan bersama istrinya Nila Kartika berangkat dari Padang pada Senin pagi dengan menumpang bus.
Tapi saat menjalani rapid test antigen di res area 172B, Nila Kartika dinyatakan positif COVID-19.
Wanita berusia 27 tahun ini pun dievakuasi ke Wisma GGPC Kabupaten Lampung Tengah untuk menjalani isolasi selama 10 hari.
Kalau istri saya sih baik-baik aja tadinya, dari sana juga baik, dari sini juga.

Saya sama yang satu bus ini sama ibu ini satu. Yang dalam bus itu berapa orang?
Positif. Banyak sih balik gitu. Orang tua juga meninggal nih aja pulang mendadak, Pak. Gitu. Kasihan, pengen lihat kuburannya bapaknya. Kalau tahu-tahu ditahan di sini, keluarga juga pada nangis di kampung.
Kebijakan wajib rapid antigen bagi pelaku perjalanan dari Sumatera yang melintas di Provinsi Lampung diperpanjang Satgas COVID-19 Provinsi Lampung hingga

Pelaku perjalanan yang memasuki wilayah Provinsi Lampung wajib memiliki surat negatif COVID-19.
Dokumen berupa hasil rapid test antigen atau genos C19 yang berlaku 1 x 24 jam.
Bagi mereka yang tidak bisa menunjukkan dokumen, petugas akan melaksanakan tes antigen.
Tes antigen dilaksanakan di tiga pos jalan tol Trans Sumatera, yaitu res area kilometer 172B, res area kilometer 87B, dan res area kilometer 20B.
Sementara pemudik yang melalui jalur arteri.
Pemeriksaan antigen dilakukan di Pos Simpang Hatta, Lampung Selatan dan Pos Pelabuhan Bandar Bakau Jaya, Lampung Selatan.
Pos pemeriksaan terakhir berada di Pelabuhan Bakaheni, Lampung Selatan.
Bagi pemudik yang dokumennya lengkap diperbolehkan melanjutkan perjalanan dengan diberi stiker oleh petugas Satgas COVID-19.
Ratusan warga yang hendak melakukan perjalanan menuju Pulau Jawa menjalani tes antigen di res area 172B Rabu siang.
Berdasarkan data posko penyekatan res area 172B.
Terdapat 1.732 orang yang menjalani rapid antigen selama satu hari ini.
Dari jumlah ini sebanyak 38 orang dinyatakan positif.
Jumlah total warga yang menjalani rapid antigen sejak arus balik hingga hari ini sebanyak 11.963 orang.
Sebanyak 183 orang dinyatakan positif COVID-19.
Bagi warga yang dinyatakan positif, petugas melakukan isolasi sementara di salah satu ruang di rest area.
Selanjutnya mereka akan menjalani isolasi selama 10 hari.
Di Wisma GGPC dan Rumah Sakit di Kabupaten Lampung Tengah.
Dinyatakan hasil rapid antigennya reaktif atau positif sebenarnya. Positif.
Akan sementara kita taruh di ruang isolasi di rest area 172.
Sambil menunggu evakuasi ke ada dua tempat.
Jika dia tidak ada keluhan, kita masukkan ke fasilitas kesehatan isolasi mandiri di SKT GGP.
Jika ada keluhan, pasien tersebut kita bawa ke rumah sakit.
ada berjumlah sembilan rumah sakit
Kabupaten Lampung Tengah ada berjumlah 9 rumah sakit, di dalamnya ada 2 rumah sakit khusus ibu dan anak.
Berdasarkan data Dinas Kesehatan Provinsi Lampung,
Hingga Rabu siang tercatat sebanyak 648 pemudik dari berbagai provinsi di Sumatera dinyatakan positif COVID-19.
Mereka terkonfirmasi positif setelah pemeriksaan rapid antigen dari 7 pos penyekatan di Lampung.
Mereka saat ini menjalani isolasi di Rusunawa.
Lampung Selatan, Wisma Haji Lampung, Resor Negara Baru, dan Rumah Sakit Universitas Lampung.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.